Meski pertumbuhan ekonomi di kuartal 4 2022 lebih rendah dari kuartal sebelumnya,
Walaupun melambat jika dibandingkan dengan pertumbuhan triwulan 3 tahun.
Hal ini memperlihatkan bahwa perekonomian Indonesia tumbuh solid sepanjang tahun 2020.
Secara situasi atau secara kumulatif, perekonomian Indonesia tahun 2000.
Produk domestik bruto Indonesia atas dasar harga berlaku di triwulan 4.
Sebesar Rp5.115,9 triliun.
Sedangkan PDB atas harga konstan di triwulan 4 2022 sebesar Rp2.988,6 triliun. Hal ini memperlihatkan bahwa perekonomian kita mampu berjalan lancar kalau
Jika dibandingkan dengan triwulan 3 2022, PDB atas dasar harga berlaku.
Data BPS mencatat semua lapangan kerja usaha mengalami pertumbuhan positif.
Pada tahun 2022 jika dibandingkan dengan tahun 2021. Ya.
Lapangan usaha dengan pertumbuhan tertinggi adalah transportasi pergudangan.
Meski begitu, Ketua Asosiasi Pengusaha Indonesia Haryadi Sukamdani mengatakan
Pertumbuhan ekonomi yang relatif baik ini tidak berdampak signifikan pada penyerapan tenaga kerja.
Penyerapan pasti ada, tapi apakah itu seimbang dengan pertumbuhan ekonomi?
Kan itu yang perlu kita kaji ya.
Akan kita lihat, ya harus diperhatikan.
Jadi pertumbuhan ekonomi itu tidak serta-merta merefleksikan bahwa.
Penyerapan tenaga kerjanya juga seiring gitu ya, linear.
Mengikuti, itu tidak begitu.
Pertumbuhan ekonomi di 2022 didorong oleh penghentian kebijakan PPKM.
Yang berdampak pada membaiknya mobilitas masyarakat.
Namun di sisi lain, mobilitas warga yang tinggi berpotensi membuat inflasi pangan.
Dan untuk inflasi pangan ini sepertinya juga akan kontradiksi.
Di satu sisi kita menginginkan
Inflasi pangan yang rendah.
Tapi jangan lupa, begitu ekonomi dibuka pasca pelonggaran PPKM atau pencabutan PPKM,
Maka tahun ini diperkirakan inflasi akan dapat dua tekanan sekaligus.
Tekanan dari sisi pasokan dan tekanan dari sisi naiknya permintaan.
Menurut data Kementerian Keuangan, inflasi Indonesia di bulan Januari 2023 sebesar 5,28 year on year.
Karmel Mursalim, Jakarta.